Informasi lain, pengemudi mobil yang menabrak motor dan nyaris dikeroyok warga di Jalan Hayam Wuruk, Jakarta Barat terbukti mengonsumsi narkoba jenis sabu.
Polisi menduga ia dalam pengaruh narkoba saat mengemudikan mobil.
Hingga Jumat pagi, pengemudi mobil bernama Frankie masih diperiksa di Mapolsek Metro Taman Sari, Jakarta Barat.
Penyidik telah melakukan tes urin terhadap Frankie dan hasilnya positif menggunakan narkoba jenis sabu.
Franky mengaku mengonsumsi sabu beberapa jam sebelum peristiwa tabrak lari.
Ia juga mengaku telah menabrak sepeda motor di Jalan Mangga Besar Raya, namun takut karena takut dikeroyok warga yang telah mengerumuni mobilnya.
Frankie berusaha melarikan diri.
Kamis siang beredar video di media sosial yang memperlihatkan seorang pengemudi dan mobilnya nyaris menjadi bulan-bulanan warga setelah menabrak sepeda motor.
Mobil berusaha bergerak menerobos kerumunan orang, tapi akhirnya menabrak separator busway di Jalan Hayam Wuruk, Taman Sari.
Memang kita kemarin sudah melakukan pengecekan urin dan dari hasil pengecekan tersebut yang bersangkutan positif menggunakan metamfetamin.
Sehingga biasa.

Dan dari yang bersangkutan hasil pemeriksaan pun sementara mengarah ke situ.
Namun untuk lebih lanjut kita masih dalam lagi.
Pak, dari pemeriksaan awal, Pak.
Tersangka Frankie ini mengaku kapan terakhir dia memakai sabu?
Yang bersangkutan mengaku.
Menggunakan beberapa jam.
Sebelum terjadinya peristiwa kasus tabrak lari.